Sandiaga Uno yang berpasangan dengan Prabowo Subianto dalam ajang pemilihan presiden dan wakil presiden 2019 mendatang.
Minggu pagi menyapa masyarakat Jember.
Usai sholat subuh berjamaah, Sandi menyapa ibu-ibu di pasar tradisional.
Hari terakhir kunjungannya di Jawa Timur, calon wakil presiden nomor urut 02 itu sholat subuh di Masjid Raudatul Mukhlisin di Jalan Gajah Mada, Jember.
Sandi menyapa satu persatu jamaah masjid yang sedang menunggu datangnya waktu sholat subuh.
Usai sholat, Sandi mengunjungi Pasar Tanjung yang menjadi pasar induk terbesar di Jember.
Sambil berdialog dengan pedagang sayur mayur, Sandi juga menyempatkan diri melayani ibu-ibu yang ingin bersuah foto dengannya.
Sandiaga Uno berpendapat ekonomi Jawa Timur bisa dijadikan salah satu katalis pembangunan ekonomi yang bisa menciptakan lapangan kerja.
Ini mestinya kita bisa jadikan sebagai salah satu katalis pembangunan ekonomi yang bisa menciptakan lapangan kerja.
Karena kalau kita lihat dari segi makro kan keadaan ekonomi ini menghadapi kendala dan masyarakat menghadapi lapangan kerja yang sulit dan harga-harga bahan pokok yang naik.
Tapi ada beberapa kantong-kantong daerah seperti di Jawa Timur ini yang justru kita lihat bisa diandalkan untuk menjadi lokomotif menarik perekonomian nasional secara keseluruhan.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Ausirion.
Di kawasan Kertanegara, Jakarta.
Ya, selamat sore Ferdi.
Memang memasuki hari ke-14 pada masa kampanye dalam menghadapi Pilpres 2019 yang akan datang.
Memang pasangan calon nomor urut 02 Sandiaga Uno dan juga Prabowo Subianto memang pada hari ini.
Pada hari ini, pada hari Minggu ini memang tidak memiliki.
Tidak memiliki kegiatan yang cukup padat dalam melaksanakan kampanye pada hari ini.
Namun kedua pasangan calon ini tetap melakukan kampanye dan juga silaturahmi ke beberapa titik lokasi, seperti yang pertama kita mulai dari calon wakil presiden Sandiaga Uno yang memang telah berkeliling di Jawa Timur sejak pada hari Sabtu kemarin.
Memang ia sudah menjajaki daerah Pasuruan, lalu Sidoarjo dan juga Bondowoso.
Dan memang pada pagi hari ini.
Sandiaga Uno telah berkeliling dan melaksanakan kegiatan kampanye di daerah Jember, Jawa Timur.
Memang ia berada di sana untuk menyerap sejumlah aspirasi dari masyarakat.
Di mana kegiatan pada hari ini dimulai pada pukul 4 pagi hari tadi, di mana ia melaksanakan sholat subuh di Masjid Raudlatul Muhlisin.
Dan juga setelah itu dilanjutkan dengan kegiatan menyapa sejumlah warga masyarakat dan juga relawan.
Yang berada di Pasar Tanjung, di Rin Collection, dan juga beberapa titik lokasi di daerah Jember.
Lalu setelah itu ia menyempatkan diri untuk menemui sejumlah anggota atau kader dari Himpunan Pengusaha Muda Indonesia.
Di beberapa titik lokasi di daerah Jember.
Memang dari beberapa kunjungannya di Jember ini memang Sandiaga Uno memang kembali memberikan orasi.
Dan juga memberikan mengingatkan sejumlah masyarakat yang ada di sana.
Terkait dengan ia mengungkit bagaimana kondisi ekonomi yang memang kondisi ekonomi yang ada di Indonesia ini.
Menjadi perhatian khusus bagi sejumlah masyarakat di Indonesia.
Ia menyinggung kembali bagaimana lemahnya nilai tukar rupiah kepada dolar Amerika Serikat.
Memang terjadi beberapa minggu, memang yang terjadi di beberapa minggu terakhir ini.
Dan memang pelemahan rupiah itu diingatkan oleh Sandiaga Uno ini berdampak langsung kepada sejumlah masyarakat yang ada di Indonesia.
Seperti contohnya memang bagaimana industri yang terus mengandalkan sektor impor.
Untuk beberapa untuk bahan pokok dan juga bahan pangan pokok.
Ini akan berdampak langsung kepada sejumlah petani, lalu nelayan dan juga peternak yang ada di Indonesia.
Karena memang apa yang mereka kerjakan memang tidak berarti ketika memang pemerintah pada masa ini lebih mengandalkan sektor impor untuk kebutuhan pokok.
Dan karena itu memang hal ini merugikan sejumlah kesejahteraan yang ada di masyarakat.

Selain itu, ada pun dengan calon Presiden Prabowo Subianto pada hari ini pada pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Pagi tadi ia mengunjungi salah satu pondok pesantren yang ada di Sukabumi untuk bersilaturahmi dan juga meminta restu dari sejumlah ulama dan juga santri dan juga para warga yang ada di sana.
Dan ia memberikan sambutan selama 30 menit pada kunjungan ini.
Di mana dalam kunjungannya ini ia menyatakan.
Bahwa ia merasakan dukungan yang kuat, merasakan bagaimana kemenangan ada di depan mata ketika ia sampai di Sukabumi dan berjalan sekitar 200 meter menuju pondok pesantren yang ada di daerah sana.
Karena memang ia disambut secara gemuruh dengan sejumlah masyarakat yang ada di daerah Sukabumi.
Namun dalam kunjungannya di pondok pesantren ini, ia memberikan sedikit kritik kepada pemerintah.
Seperti juga yang dilakukan oleh Sandiaga Uno.
Bagaimana ia mengkritik pemerintah di sektor ekonomi.
Bagaimana ia menyinggung bagaimana sumber daya alam yang ada di Indonesia ini tidak dapat dirasakan langsung oleh rakyat Indonesia.
Karena itu memang ia mengingatkan kembali kepada masyarakat apabila ia nantinya terpilih menjadi Presiden Republik Indonesia.
Ia akan menekan angka kemiskinan agar seluruh sumber daya alam yang dimiliki oleh Indonesia ini dapat dinikmati oleh masyarakat.
Itulah kegiatan yang dilakukan oleh Prabowo dan juga Sandi.
Dan memang sesuai apa yang disebutkan oleh Prabowo sebelumnya.
Memang ia menunda beberapa kegiatan kampanye untuk beberapa waktu ke depan, untuk beberapa saat.
Karena memang pihaknya menghormati bencana alam.
Yang terjadi di Palu, Sidi, dan juga Donggala di Sulawesi Tengah.
Baik, terima kasih.
Ausriun Dholu dari kawasan Kertanegara, Jakarta.